Pengadilan Negeri Cilacap sudah mempersiapkan sidang peninjauan kembali atau PK hukuman mati terpidana kasus narkoba Freddy Budiman.
Dan kini kita telah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Mumtazah Chatradiningrat di Cilacap, Jawa Tengah.
Selamat pagi, Taza.
Taza, apakah Anda melihat ada persiapan atau pengamanan khusus di PN Cilacap menjelang persidangan dari PK Freddy Budiman nanti?
Alfian Elvira, selamat pagi.
Hingga saat ini memang persiapan tersebut belum diadakan karena juga sidang tersebut akan dilaksanakan pada 25 Mei ataupun Rabu depan.
Dari pernyataan yang diberikan oleh hakim, majelis hakim sendiri menyatakan bahwa nantinya sidang tersebut akan dilakukan secara terbuka.
Yang mana nantinya Freddy Budiman juga akan didampingi oleh para petugas sipir dari tempat ia ditahan, yaitu dari Lapas Pasir Putih.
Dan juga adanya sejumlah pengamanan dari kepolisian untuk mengamankan jalannya persidangan ini.
Dan dari persidangan ini nantinya rencananya adalah diagendakan pembacaan permohonan yang akan diberikan oleh Freddy Budiman dan juga penasehat hukumnya.
Dan belum diketahui apakah pada hari yang sama nantinya akan ada pembacaan tanggapan langsung oleh kejaksaan, dari jaksa penuntut umum.
Sehingga kemudian memang belum diketahui bagaimana panjang ataupun durasi dari sidang peninjauan kembali ini.
Karena memang biasanya setelah adanya pembacaan tanggapan dari jaksa penuntut umum, lalu kemudian nantinya akan ada kembali pembacaan novum ataupun penyerahan bukti-bukti baru.
Saksi ataupun adanya dokumen-dokumen yang diberikan oleh penasehat hukum ataupun Freddy Budiman sendiri.
Lalu kemudian juga ada tanggapan atas novum tersebut dari jaksa penuntut umum sebelum nantinya akan ada tanggapan kembali dari pihak pemohon ataupun dari pihak Freddy.
Lalu kemudian dari Pengadilan Negeri Cilacap akan menyampaikan hasil sidang tersebut ke Pengadilan Negeri Jakarta Barat yang merupakan lokasi utama ataupun pemilik dari kasus ini.
Lalu kemudian setelah itu akan dibawa dalam waktu 30 hari ke Mahkamah Agung sebelum nantinya akan dibuat.
Majelis yang akan kemudian memutuskan apakah peninjauan kembali diterima ataupun tidak.
Bisa dikatakan bahwa memang peninjauan kembali ini akan memakan waktu setidaknya 1 bulan.
Itu pun juga paling cepat sehingga ada kemungkinan antara 1 hingga 2 bulan.
Dan memungkinkan bahwa Freddy Budiman tidak akan masuk dalam eksekusi mati tahap ketiga jika eksekusi mati tahap ketiga ini akan dilaksanakan sebelum bulan puasa atau sekitar bulan ini ataupun awal minggu pertama Juni begitu tahun ini.
Sehingga kemudian Freddy Budiman bisa dikatakan.
Lolos lagi dari ancaman eksekusi mati tahap ketiga ini, Elvira, Alfian. Baik, Mumtazah, terima kasih informasi Anda dari Cilacap, Jawa Tengah.